Satu lawan satu.
Beta mau tahu ale punya nyali itu.
Jagonya itu setingkat apa?
Sekalian beta mau balas dendam.
Apa yang sudah Ale lakukan buat beta punya kawan?
Dan beta juga.
Mau kasih sedikit cendera mata.
Di ale punya wajah yang putih.
Anggap aja kita gak kenal.
Aku gak akan ngulangin kesalahan aku.
Aku mau kita kayak dulu lagi.
Aku janji akan perbaikin kesalahan aku.
Tapi gak ada yang lo tepatin, tau gak?
Ya, tapi kali ini beneran janjinya.
Dan aku akan buktiin juga.
Udah telat, Mike.
Lo ke mana aja?
Pas gue kasih kesempatan lo ke mana aja?
Sekarang gue udah lupain lo.
Lu dateng gitu aja.
Gak bisa dibiarin ini.
Aku gak akan biarin kamu pergi.
Sebelum kamu maafin aku.
Dan kamu nerima aku lagi.
Aku mau kita kayak dulu.
Ngobrol dengan kepala dingin.
Mending lo pergi dari sini.
Kalau enggak gue bakal panggil temen-temen gue buat usir lo dari sini.
Ini bukan urusan lo ya.
Ini urusan gue.
Gue harus ikut campur?
Karena Michelle itu sahabat gue. Woi!
Jangan pernah lo sentuh Michelle.
Lu yang gak pantas nyentuh Michelle.
Lo mau tahu gue siapa?
Gue pacarnya Michelle.
keren sama ni cowok
Tunggu. Ini pasti ada urusannya.
Kan sama nih cowok.
Kamu mutusin aku demi dia.
Emang susah ya ngomong sama lo?
Buang waktu gue tau gak?
Jadi mendingan sekarang lo pergi.
Neng, udah gak usah banyak alasan.
Gak usah muter-muter ngomongnya.
Sehebat apa sih dia?
Sampai kamu ngelupain aku secepat itu.
Orang asing yang baru kamu kenal beberapa bulan.
Orang yang bertahun-tahun nemenin hari-hari kamu.
Neng, tunggu Neng.
Mau lo apa sih?
Mending sekarang lu kejar Michelle.
Batul itu, kawan.
Biar anak baru yang tengil, songong ini.
Katorang semua yang hadapi dia.
Gue gak mau ada keributan ya di sini.
Udah percaya sama kita, Ki.
Lu pada mau ngapain sih?
Kalau lo cari masalah.
Sama sahabat.
Gua, lo tau sendiri akibatnya.
Sebenarnya aku datang ke sini mau ketemu Michelle.
Aku mau kasih bunga ini buat Michelle.
Sebagai ucapan selamat.
Rifki bilang katanya Michelle sudah dikontrak jadi penyanyi di cafe.
Elnya belum pulang.
Sebenarnya aku mau bilang ke Mas Roy.
Kalau aku lagi cemas nungguin Michelle belum pulang.
Tapi aku takut Mas Roy cemas juga dan akhirnya malah ngerepotin Mas Roy.
Aku tunggu Michelle sampai Michelle pulang atau bunganya aku titip aja ke kamu?
Lebih baik bunganya dititipin ke aku aja ya, Mas.
Maaf, bukannya aku maksud.
Kamu gak usah jelasin.
Aku sudah paham maksud kamu.
Kalau begitu bunganya aku titip aja ke kamu ya.
Salam buat Michelle. Selamat buat pekerjaannya yang baru dan semoga El tambah sukses.
Iya mas, nanti aku sampaikan.
Satu lawan satu.
Beta mau tahu ale punya nyali itu.
Jagonya itu setingkat apa?
Sekalian beta mau balas dendam.
Apa yang sudah Ale lakukan buat beta punya kawan?
Dan beta juga.
Mau kasih sedikit cenderamata di ale punya wajah yang putih.
Aduh, gue jadi ngeri Mike dikeroyok anak-anak nih.
Bisa kacau semuanya.
Nona Riva, beta itu mau kasih pelajaran buat dia.
Gak usah cari keributan.
Lo cabut dari sini sekarang.
Anak kayak begini harus dikasih pelajaran baru dia kapok, Pak.
Gue bakal panggil satpam buat usir lo dari sini.
Gak usah ribet-ribet. Gue juga gak ada urusan sama lo semua.
Itu bisa tarik emosi.
Gue udah gak mau peduli lagi ataupun kenal lagi sama Mike.
Bukan karena gue masih ada rasa sama dia.